Pada vaksinasi itu terdapat beberapa peserta mengajak kepala negara untuk bersuah foto atau selfie.
Saat itu ada salah satu peserta yang kesulitan memegang ponsel untuk dapat melakukan selfie dengan Jokowi.
Kemudian Anies pun berinisiatif menjadi fotografer dadakan menggunakan HP sang peserta vaksinasi.
Mereka pun tampak senang dan mengucapkan terima kasih.
Setelah selesai, Anies menyerahkan kembali ponsel tersebut kepada sang perempuan.
Sementara itu Jokowi, Anies dan Menkes selanjutnya meninjau tempat lain.